Menderita begitu lama dan sekarang sudah bisa kembali, tentu kita.
Memberikan apresiasi juga kepada dokter-dokter yang merawat sudah bisa mulai kembali pulih.
Supaya bisa kembali bersama-sama di KPK.
Kembali yo.
Kembali di lingkungan KPK.
Kembali. Kembali bekerja maksudnya, Pak?
Ya kalau soal bekerjanya itu memang semuanya sudah ada dalam KPK itu sendiri.
Kami mengharapkan bisa pulih kembali lah kesehatannya.
Kan Pak Novel ini kan juga seorang penyidik yang di perkara EKTP.
Ada harapan gitu, Pak?
Atau pesan-pesan sesuatu gitu, Pak?
Ya, saya pernah diperiksa oleh Pak Novel.
Di KTP juga pernah gitu.
Tapi semuanya dilakukan secara profesional, secara baik.
Saya punya kesan-kesannya semuanya.
Berjalan seperti penyidik yang memang udah profesional.
Kita harapkan ini bisa kembali.
Ya, kami semuanya kami serahkan kepada pihak pimpinan KPK.
Kami nggak berani ikut-ikut campur situ.
Yang jelas sudah menjalankan secara profesional Pak.
tadi ada penyelidik yang anon andi sama andi juga pak
Tadi ada ini juga Pak, ada Anang, Andi sama Sugiharto datang.
Pak, ini.

dan dia punya bukti
Saya yakin kalau Pak Fahri Hamzah orangnya itu yang sepengetahuan saya selama saya jabat.
Bersama-sama Pak Fahri, itu Pak Fahri itu orang yang sangat lurus.
Tidak pernah mau hal-hal yang berkaitan dengan masalah uang.
Yang berkaitan dengan yang.

Miliknya gitu.
Dan ini orang yang saya lihat, Pak Fahri orang bersih gitu.
Jadi saya sesalkan juga kalau Saudara Nazaruddin menyampaikan demikian.
Saya jamin 1000% Pak Fahri tidak akan melakukan hal itu.
tapi bapak nyatakan saja kalau pak fahri tidak melakukan itu

apa yang bikin bapak yakin

Pak Fahri juga akan melakukan.
Itu. Apa yang bikin Bapak yakin? Ya.
Karena selama menjadi sama-sama dengan saya sebagai wakil DPR, saya lihat kehidupannya hanya untuk bekerja dan bekerja.
Tidak pernah memberikan uang, bahkan ada yang berupaya juga ke dia, dia nggak pernah mau gitu ya.
Dan selalu cerita pada saya gitu. Jadi saya lihat kehidupannya sangat sederhana, semua kepentingannya.
Untuk kepentingan bangsa, negara, dan kepentingan rakyat.
Itu aja dia itu selalu. Bapak melihatnya tudingan Nazar itu seperti apa gitu, Pak? Berarti artinya kalau Bapak yakin Nazar itu bohong atau gimana?
Ya, saya khawatir si Nazaruddin keliru orangnya gitu.
Karena saya tahu tidak ada hubungannya saudara Fahri dengan Nazaruddin selama itu ya.
Apalagi cerita-cerita soal itu nggak ada gitu.
Bahri sendiri mungkin nggak tahu soal itu.
Jadi saya juga heran juga tahu-tahu bicara soal Fahri.
Kasian ya, orang yang nggak tahu apa-apa dan dia memang punya prestasi baik.
Terus mendapat informasi atau salah menyampaikan atau saya nggak ngerti.
Tapi yang jelas saya jamin kalau Pak Fahri Hamzah tidak demikian.

Nazar bilang kan kalau semua ketua fraksi itu Bentar ya. Pak Nazar bilang atau semua fraksi. Pak.
Nasr kan bilang kalau semua ketua fraksi itu menerima aliran dana iktp. Dari Bapak sendiri apakah menyarankan KPK untuk memeriksa semua ketua fraksi itu atau gimana, Pak?
Ya kalau ini sarannya benar ya diperiksa.
Kan KPK lebih mengetahui mana yang benar, mana yang enggak ya.
Dan saya nggak tahu kan saya juga ketua fraksi.
Nah, jadi yang Pak Nasar yang maksud yang ketua fraksi semuanya.
Semuanya itu ya saya juga jadi cukup kaget juga itu.
Ingin tahu lebih jelas dari Pak Nasaruddin yang mana aja gitu.
Pak, kan dalam persidangan kemarin banyak disebut, ada yang menyebut bahwa ini kan proyek biru biru kuning merah, Pak.
Sementara Bu Puan kan kalau nggak salah waktu menjadi ketua fraksi.
Sampai saat ini belum pernah diperiksa KPK.
Kalau itu saya no comment.
Tolak gugatan uji materi KPK yang pernah diajukan Pak Nov.
Memang kuasanya pun saya kan memang sudah cabut sebelumnya.
Jadi saya rasa nggak ada masalah.
Memang kuasa kepada pengacara.
Waktu kita sudah nyadari kita nggak teruskan.
Waktu itu berarti kuasanya si Pak Fredrich ya?
Dan itu Pak Fredrich sudah tahu bahwa itu kuasa sudah saya cabut gitu ya.
Pak, waktu pas di DPR, Pak Fahri sempat bilang bahwa, nah kan kemarin Nazar bilangnya sempat nggak tahu dan soal lupa terkaitan Bapak, dan Fahri bilang kalau Nazar itu cukup takut terhadap Bapak. Bapak.

cukup enggak terkaitan bapak
dan hari bilang kalau nazar itu cukup takut terhadap pak
Berani. Sama.
Saya juga.

Takut sama saya.
Ya, dia kan berani ngungkap.
Enaknya juga.
kan dia banyak bertanya pak

Banyak, Pak. Terus kan Bapak bilang dia itu kan emang pembohong orangnya. Itu salah satu ciri dia bohong juga atau gimana, Pak, yang dia banyak lupa?
Yang jelas saya tahunya terhadap saya.
saya enggak pernah ada misal jadinya nazaruddin ya gitu

Pelaporan atas.
Tapi udah dilaporkan ke penyidik. Ya.
ya lihat nanti berkembang
Laporan Pak Andi yang di rumah Pak Nof ya, Pak?
Pak Firman ya Pak kemarin Pak?
Itu atas laporan Pak Andi yang di rumah Pak Nof itu, Pak?
Udah dilapor atau belum aja ya Pak?
Biar kita bisa klarifikasi ke KPK juga.
tanya dong ke kpk
KPK. Enggak, maksudnya bapaknya udah belum udah iya.
udah pak udah